Saudara Ganjar Pranowo mendeklarasikan diri sebagai oposisi di pemerintahan yang akan datang.
Ganjar memastikan kritik terhadap pemerintah akan disampaikan melalui jalur yang benar.
Pernyataan ini disampaikan Ganjar saat acara Halal Bihalal TPN Ganjar Mahfud di Jakarta Senin kemarin.
Meski tak bergabung, Ganjar menyatakan sangat menghormati pemerintahan Prabowo Gibran ke depan.
Capres Pemilu 2024 ini mengaku akan melakukan kontrol dengan cara yang benar.
Kita akan mengawal dengan caranya.
Dan saya declare pertama, saya tidak akan bergabung di pemerintahan ini.
Tapi saya sangat menghormati pemerintahan ini.
Dan kami akan melakukan kontrol dengan cara yang benar.
Cara berpolitik yang benar mesti naik kelas dan semua sama-sama terhormat.
Cara mencibir kita yang paling benar adalah di jalur yang pas.
Apa itu?